Lagi kesakitan. Berdiri aja dia nggak kuat. Bobby. Oke, suster, tolong cek.
Dalam sistem pasien bernama Dewi Saraswati.
Masih ada di sistem nggak? Baik, sebentar ya, Dok. Masih terdaftar kok, Dok.
Please, kamu jangan kabur lagi, Dewi.
Ya Allah, apa yang membuat dia begini ya?
Abi, jangan-jangan dia kabur ke rumah Bu Retno.
Abi itu kan gak bisa jalan.
Iya, Bibi nggak tahu, Bu.
Jangan-jangan si Oding bawa kabur dia.
Disuruh sama si Dewi.
Mana tuh si Oding?
Abi nggak ada di kamarnya, mah.
Deg, deg, deg.
Gede-gede.
Oding, seenaknya aja kamu bawa Abi keluar dari kamar.
Soalnya saya kesian banget lihat Abi tadi di kamar nangis terus.
Manggil-manggil nama Bu Dewi.
Bobby. Iya, Ma. Gendong Abi bawa masuk. Pak.
Sekali lagi kamu berani-berani bawa Abi tanpa seizin saya.
Saya pecat kamu.
Oding bantuin Bu Dewi sama Abi ya?
Tolong cari alamat rumah Ibu Retno Haryo Kusumo.
Ya, donatur rumah sakit ini.
Ayo cepat dicatat.
ayo parent yang bawah punnimkan ayamnya dan sampai ikut kak ehaka
Kok Dokter Fahri kayaknya.
Lagi panik banget.
Bu Dewi menghilang dari.
Benar-benar ya si Dewi itu.
Jangan-jangan dia culik Abi lagi.
Lalu dia mau kawin lari sama Mas Fahri.
Supaya kesepakatannya dia sama aku bisa batal.
Jangan main-main kamu, Dewi.
Gak akan pernah aku biarkan.
Demi Abi aku ke sini lagi.
Mengalahkan beribu sakit dan kenangan terindah dan terpahit di sini.
Itu suara Tante Dewi.
Dewi, ini habis.
Ngapain sih masih mau ketemu sama Tante Dewi terus?
Dia itu jahat, dia yang bikin kamu kayak gini, gak bisa jalan.
Harusnya kamu sekarang tuh udah sembuh.
Gak ada salahnya kita ngebiarin Abi ketemu sama Dewi.
Kamu masih mau bantah Mama?
Bawa dia ke kamar.
Tunggu Mama kena serangan jantung dan mati depan kamu.
Itu yang kamu mau?
ya udah bawa ke kamar
Iya, saya kerja di sini.
Buka pintunya. Saya mau ketemu sama Abi.
Ini teh, Ibu.
Bukain itu pintunya.
Buka pintunya, Bang.
Coba-coba temuin perempuan itu di rumahku.
Rumahku juga nih.
Jangan nangis terus ya.
Nanti kalau Tante Dewi.
Dengar, Tante Dewi malah jadi sedih.
Sekarang Abi istirahat ya. Biar kamu cepat sembuh.
Boleh nggak sebentar aja Abi ketemu sama Tante Dewi?
Kenapa perasaan aku jadi kasihan banget ya sama Abi?
Ya udah, Om Bobi usahain ya.
Supaya Abi bisa ketemu sama Tante Dewi sekarang.
Datang ke rumah saya mau rebut Abi.
Kamu gak pernah sayang sama Abi.
Kalau kamu sayang, gak akan kamu bikin dia menderita kayak sekarang.
Pergi kamu! Saya hanya mau ketemu sama Abi, Ma.
Abi berbahaya ada di sini.
Abi berbahaya ada di sini.
Kamu apa-apaan sih?
Dia tuh lagi kesakitan.
Berdiri aja dia gak kuat.
Biarin dia pergi dari sini.
Kamu tuh gak sadar ya?
Kamu yang bikin Abi jadi cacat.
Ini semua gara-gara kamu.
Kenapa?
Nyuruh Abi tinggal di sini.
Abi itu sepupu Cherry ya?
Dewi. Eh, kalau anak cowok itu.
Emang kamu gak suka ya tinggal di rumah aku?
Rumah aku kan bagus.
Gak kayak rumah kamu.
Tapi.
Aku pengen ketemu sama Tante Dewi.
Udah cukup.
Ih, berisik banget sih.
Iya, jangan nangis terus, Abi.
Ma, Dewi masih sakit.
Apa nggak sebaiknya
Dewi ketemu sama Abi sebentar aja.
Abis itu bisa pergi, Ma.
Kamu punya kuping kan, Dewi?
Sekarang kamu pergi dari sini.
Kamu gak usah ngurus Abi lagi.
Karena kita lebih bisa ngurusin Abi.
Aku tahu, Nisa.
Kamu yang gak menginginkan Abi ada di rumah ini sebagai cucu Mama.
Kamu yang berusaha untuk mencelakai Abi.
Kamu suruh John.
Untuk membuat Abi celaka.

aku mau pergi ke rumah kamu

aku mau pergi ke rumah kamu

Sampai jumpa.